Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung pada 20 dan 21 Februari lalu menerima 3 pasien yang menunjukkan gejala terjangkit virus corona.
Namun dua pasien di antaranya dinyatakan negatif virus corona, sedangkan satu pasien masih menunggu hasil laboratorium dari Litbangkes.
Pasien pertama adalah pria berusia 58 tahun yang dirujuk dari Rumah Sakit Advent Bandung pada 20 Februari.
Ia kembali dari Australia pada 13 Februari dan mengalami demam, batuk, serta sesak nafas.
Setelah diuji di lab, hasilnya menunjukkan negatif dan pada 23 Februari diperbolehkan pulang.
Kemudian pasien kedua adalah pria berusia 45 tahun.
Pada pertengahan Februari, ia melakukan perjalanan ke Malaysia, Singapura, Thailand, dan Vietnam.
Dalam masa inkubasi, ia menderita flu, demam tinggi, batuk, dan di ronsen.
Ia masuk RSHS pada 21 Februari. Hingga Senin siang hasil pemeriksaan lab belum keluar.
Adapun pasien ketiga wanita berusia
55 tahun yang dirujuk dari Rumah Sakit Majalaya pada 21 Februari.
Ada infeksi paru, demam, dan sesak nafas.
Tetapi hasil lab menunjukkan negatif virus corona.

hari sabtu dikirim mungkin hari rigur mungkin tidak tahu mungkin prosesnya mereka biasanya akan melakukan running atau pemeriksaan dengan jumlah tertentu
Hasan Sadikin Bandung. Selamat sore, dokter.
Oke, dokter, ini dari
Yang masuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Terpapar oleh virus COVID-19.
Awalnya seperti apa, dokter?
Jadi kami merawat tiga.
Istilahnya pasien dalam pengawasan.
Pasien ini masuk dengan
Riwayat bepergian ke negara.
Yang sudah memang terjangkit oleh.
Dan dari tiga.
Pasien tersebut, satu pasien.
Adalah dari negara Australia.
Jadi beliau datang.
Sesampainya di Indonesia.
Ini kebetulan sama semua, ada demam.
Kemudian ada batuk.
Dan kemudian ada.
Ternyata ronsen dadanya.
Pneumonia atau infeksi paru.
Nah, oleh karena itu.
Pasien tersebut masuk dalam
Kriteria pasien dalam pengawasan.
Sehingga dirawat oleh kami.
Setelah dirujuk oleh
Rumah sakit swasta di Bandung.
Kemudian pasien kedua.

Ada keluhan demam?
Dan beliau juga ada.
Pilek, nyeri tenggorokan.
Kemudian ada riwayat.
Perjalanan juga ke negara yang terjangkit.
Pasien pertama adalah dari Australia. Kalau
Ini beliau 6 hari.
Perjalanan dari Vietnam.
Kemudian kalau tidak salah itu ke Thailand.
Dan karena ada riwayat.
Dalam 14 hari demikian ditambah.
Ada gejala sehingga masuk juga.
Pasien dalam pengawasan.
Pasien ketiga adalah
Seorang ibu perempuan.
Usia beliau 55 tahun.
Dengan tanda dan gejala sama.
Kemudian ada batuk.
Nah, beliau merasanya ada juga.
Rujukan, kita mendapat rujukan.
Dari Rumah Sakit Umum Daerah.
Dari sana dikatakan ada sesak.
Kemudian karena ada perjalanan.
Dalam 14 hari.
Beliau itu 6 hari sebelumnya.
Ada riwayat perjalanan cukup banyak.
Ada ke Malaysia.
Kemudian ada ke Singapura.
Kemudian ke Thailand.
Sehingga masuk kriteria.
Pasien dalam pengawasan.
Dokter, apakah dengan gejala-gejala yang tadi
Kemudian dengan riwayat perjalanan.
Berarti memang harus.
Diwaspadai seperti itu.
Dan tentunya ada tambahan.
Harus ada pemeriksaan ronsen dada.
Yang menunjukkan bahwa.
Pasien tersebut pneumonia.
Sehingga bisa masuk ke dalam.
Pasien dalam pengawasan.
Pasien dalam pengawasan itulah yang akan kita lakukan.
Untuk virus tersebut.
Ini kan gejalanya seperti
Penyakit biasa sehari-hari gitu ya dok.
Berapa hari biasanya kita harus
Untuk waspada dan melakukan pemeriksaan.
Pemeriksaan ronsen dada tadi.
Dalam 14 hari.
Setelah melakukan perjalanan tersebut.
Jadi kita menggunakan semua ini.
Sudah ada pedomannya.
Pedoman dari Kemkes RI.
Dan pedoman itu pun.
Juga adopsi dari WHO.
Kemudian ini kan.
Dari tadi yang tiga itu masih ada satu.
Yang masih dalam pengawasan.
Dirilis ya seperti itu, dok. Iya.
Dalam hari ini. Karena
Litbangkes ini kan banyak sekali pekerjaan.
Kita berharap bisa.
Sekarang ini bisa dalam 24 jam.
Jadi lebih cepat.
Untuk mendapatkan hasilnya.
Moga-moga kalau tidak.
Sore atau malam ini.
Atau besok kami mendapatkan hasil.
Berarti yang dua sudah boleh pulang ya, dok?
Yang dua ini sudah bisa pulang.
Nah, kemudian yang pulang itu.
Apakah boleh berinteraksi dengan masyarakat langsung?
Kita sudah memberikan.
Dari Litbangkes.
Ini sudah ada bahwa negatif.
Kalau memang ada penyakit tersebut.
Kita memang obati.
Seperti pasien yang pertama yang dari Australia itu.
Kita masih berikan.
Obat-obat antibiotik bisa rawat jalan.
Sedangkan pasien yang
Baru jalan-jalan, ibu yang baru jalan-jalan.
Dari Asia Tenggara tadi, dari.
Itu tampaknya mudah-mudahan juga.
Ini masih diberi pengobatan juga ya.
Nah, kemudian dok,
Jika memang ternyata ada satu pasien.
Yang kemudian positif.
Apakah kita harus khawatir nih, dok?
Masyarakat di Indonesia.
Sampai saat ini alhamdulillah.
Yang hasilnya positif.
Namun sudah ada juga di dalam.
Ternyata kita mendapatkan.
Pasien yang konfirmasi.
Ada istilah kita.
Makin dekat kita katakan.
Yang high risk.
Atau risiko tinggi.
Kontak erat risiko tinggi itu siapa?
Kemudian yang betul-betul.
Bukan sekantor, satu kantor.
Satu gedung ya, tetapi misalnya.
Satu ruangannya. Kalau dia
Sekolah tentu satu.
Ada kejadian tersebut.
Itu kan juga jalan ke mana-mana.
Kita tentunya Indonesia.
Juga akan memberitahukan.
Seperti itu. Jadi yang
Sekitarnya siapa saja.
Yang pernah dekat.
Itu akan dicari.
Semuanya untuk apa?
Dan bahkan dilakukan.
Pemeriksaan swab juga.
Baik dokter, terakhir ini mungkin.
Saran untuk yang mungkin sudah bepergian.
Kemudian mengalami demam-demam nih.
Seperti apa sarannya, dok?
Jadi pada saat ini.
Memang kita menghadapi suatu
Itu tampaknya sudah ada masing-masing.
Membuat aturan-aturan sendiri.
Sebagai contoh aja yang pasti.
Kemudian juga Italia.
Kita bisa lihat juga ada yang
Di lockdown. Korea Selatan.
Jadi memang sangat.
Variasi dan semua itu akan.
Tersebut atau misalnya.
Ada penilaian dari negara lain.
Termasuk juga transportasi.
Transportasi juga beragam.
Itu nanti biasanya akan memandu.
Sebaiknya seperti apa.
Nah, bagaimana kalau misalnya
Ada WNI kita di luar.
Misalnya mereka lockdown, itu urusan.
Ke Indonesia. Namun.
Ternyata bisa kembali ke.
Negara Indonesia dalam 14 hari.
Ditemukan ada tanda dan gejala seperti
Flu ada demam, ada batuk.
Ada apa nih, sesak nafas.
Pelayanan kesehatan yang terdekat.
Yang tata cara yang.
Terbaik, sehingga apakah.
Masuk orang dalam pemantauan atau pasien.
Dalam pengawasan yang harus.
Kita lakukan pemeriksaan.
Namun saya harapkan mudah-mudahan tidak ya.
Siap. Terima kasih, dokter.
Penjelasannya seperti itu.
Laporan perkembangan terkini dari Bandung.
Baiklah, Wilam Nasution melaporkan langsung.
Dari Bandung, Jawa Barat, terima kasih.